Ketika survei menggunakan metode polling masih tidak menggambarkan akurasi, saatnya teknologi memberi bantuan.
Sebuah perusahaan rintisan di Jakarta menciptakan sebuah alat yang menggabungkan virtual reality dan juga teknologi neuroscience.
Guna mendapatkan jawaban yang lebih akurat dari para responden.
Dan sayangnya informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia di playlist Teknologi dan Gadget.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Kali ini saya tidak ingin bermain game virtual reality.
Melainkan merasakan pengalaman melakukan survei produk lewat sebuah minimarket virtual.
kami mencari dua saat tapi untuk pengeluaran pengeluaran yang baru kami mencari lima saat
Basically how long you are looking where actually. So we know that on shelf you
oleh karena pengeluaran kami bisa melakukan banyak hal yang sebelumnya tidak bisa dilakukan di lingkungan natural
berdasarkan laporan tahunan smr global market research tahun dua ribu enam belas
Selain itu, pemahaman riset pasar bagi masyarakat Indonesia masih rendah, menimbulkan resiko kecurangan.
Hal itu mendorong Rajiv Lamba mendirikan Neurosensum.
Sebuah perusahaan rintisan di bidang riset pemasaran.
Itu yang trending baru di dunia, itu bilang neuroscience.
Seperti kita pakai alat seperti virtual reality.
Atau EEG, eye tracking, dan kita juga ada facial coding.
Neurosenso menggunakan teknologi neuroscience sebagai solusi di bidang survei pasar.
Menggabungkan algoritma khusus yang mereka kembangkan.
Dan teknologi virtual reality dan electroencephalogram atau EEG.
Memungkinkan untuk melihat respon otak.
Sehingga mampu menghasilkan analisa yang lebih akurat.
Saya pun tertarik mencoba alat EEG dan eye tracker. So we combine, you are just one respondent, we combine this for like 100 or 500 respondents, whichever the client's requirement.
Are, and then we tell them at what part, for an average, what part was more engaging for to people and what parts were bored for people. So this is what we do here.
Menurut Rajiv, pengambilan keputusan berasal dari alam bawah sadar.
Dengan menggunakan EEG yang dipasang di kepala.
Proses kerja otak bisa dipantau ketika survei berlangsung.
Selain itu, eye tracker yang terdapat di bawah layar.
Dapat memindai pergerakan mata dan ekspresi wajah.
Sehingga perubahan emosi seperti bosan, senang, tidak suka.
Dapat terekam dengan akurat.
Vinanda Rahma, Jakarta.